Ya, 2 pekan menjelang Ramadan, polisi semakin gencar melakukan razia prostitusi terselubung.
Di sebuah homestay di Jalan Mayjen Sungkono, Surabaya.
Dua wanita pekerja seks komersial, satu di antaranya
Tengah hamil 5 bulan diamankan petugas saat sedang melayani pelanggan.
Beginilah suasana penggerbekan yang dilakukan anggota Unit Perlindungan Perempuan dan Anak Polrestabes Surabaya.
Di sebuah homestay di Jalan Maijen Sungkono, Surabaya, Senin siang.
Dalam penggerebekan ini, polisi mengamankan dua wanita panggilan.
Yaitu ST, warga Jalan Putat Gede, Surabaya, dan LS, warga asal Blora, Jawa Tengah.
Mirisnya, LS dalam kondisi hamil 5 bulan.
Saat dibacakan surat perintah penangkapan, ST langsung menangis dan memohon pada petugas agar tak ditangkap.
Nggak apa-apa, nanti kita bantu nanti.
Iya, iya, nggak apa-apa. Dok, bil hotel.
St berdalih terpaksa melakukan.
Profesi ini karena susah mencari kerja.
Sementara LS butuh uang karena ditinggal suami meski dalam kondisi hamil.
Tahu nggak bahwa korban itu hamil?
Tahu, orang dianya sendiri yang minta.
Berapa bulan korban hamil?
Dalam menjalankan aksinya, ST memanfaatkan jejaring sosial Facebook untuk mencari pelanggan.
Tarif yang diminta 1,7 juta rupiah sekali main dengan pembagian 50.
Dalam kasus ini, polisi menetapkan ST sebagai tersangka.
Lantaran menjual temannya LS yang sedang hamil 5 bulan untuk layanan seks threesome.
Sangkaan ini dikuatkan sejumlah barang bukti, di antaranya sejumlah handphone.
Uang tunai Rp500.000 sebagai uang muka untuk membayar jasa layanan seks trisam.
Dan foto dari akun Facebook tersangka.
Kenakan pasal 2 Undang-Undang TPPO 21 tahun 2007.
Kemudian pasal 296 dan pasal 506 KUHP dengan ancaman pidana minimal.
5 tahun penjara.
Untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya.
St akan dijerat pasal tentang tindak pidana perdagangan manusia.
Dengan ancaman hukuman maksimal 15 tahun penjara.